Sudah bergabung melalui sambungan telepon ada Fanny Evrita, disablepreneur dan juga sekaligus
Talent Acquisition di Sable Enterprise. Fani, selamat malam. Selamat malam, Mbak Sayang sekali ya.
Harusnya Fani sebenarnya malam ini bisa dialog di studio, tapi karena kondisi Jakarta yang kurang
Bersahabat, sangat macet, jadi kayaknya agak terhambat di jalan. Tapi nggak apa-apa, kita.
Bisa ngobrol-ngobrol sedikit dengan Fanny. Dari disable menjadi disable, apa sih yang membuat
Akhirnya bisa Disable Enterprise ini bisa mengubah para penyandang disabilitas menjadi
Disable, apa yang dilakukan supaya mereka ini bisa bekerja, berkreativitas, menghasilkan karya sama.
Dengan yang lainnya. Iya. Kita pengen kayak memang Disable Enterprise itu muncul lahir dari pengalaman.
Pribadi para pendirinya. Jadi memang kita sebagai disabilitas yang sudah sekolah tinggi kok rasanya.
Kerja susah ya, padahal kita sudah menaikkan kapasitas kita sebegitu rupa, tapi kok masih.
Susah dapat pekerjaan. Jadi daripada kita mencari pekerjaan, lebih baik kita yang membuat lapangan.
Pekerjaan tersebut. Kemudian lahirlah Disable Enterprise. Sebelum objektifnya bekerja, otomatis.
Teman-teman disabilitas harus mendapatkan training-training untuk upgrade skilling mereka.
That's why di Bisa Enterprise kita itu menyediakan training-training yang di mana buat.
Disabilitas dan gratis dan certified, yang di mana teman-teman disabilitas nanti bisa berdaya secara
Ekonomi dan mendapatkan pekerjaan yang layak. Itu sih. Oke, pembekalan apa selain pendidikan, training?
Yang diberikan oleh teman-teman yang berada dalam Disable Enterprise ini, pembekalannya seperti
Apa, berapa banyak yang sekarang sudah bergabung atau berada di Disable Enterprise ini, Van?
Kalau data di kita yang sudah ter-assessment itu.
Vokasional, yaitu mereka punya keterampilan. Dan kalau yang sudah bekerja saat ini sudah sekitar 200.
Disabilitas yang sudah terplacement di perusahaan-perusahaan dan akan banyak.
Lagi sih kita berharap tahun depan ya akan lebih banyak perusahaan yang ingin merekrut teman disabilitas.
Karena teman disabilitas ini ketika kita placement di perusahaan bukan karena rasa kasihan, tapi memang.
Mereka punya kapasitas dan memang mereka layak untuk posisi tersebut. Oke, dan perusahaan-perusahaan.
Ini begitu dengan tangan terbuka menerima teman teman ini karena mereka juga punya kemampuan, punya iya kan?
Benar, karena teman disabilitas itu punya ciri khas masing-masing ya kelebihannya. Jadi.
Kalau misalnya tunanetra itu bisa jadi content writer karena mereka bisa menggunakan laptop, even handphone.
Juga mereka bisa pakai. Mereka bisa jadi telemarketer, kemudian teman tunarungu bisa jadi content creator karena mereka banyak lulusan DKV ya.
Desain komunikasi visual, bisa jadi admin dan sebagainya.
Jadi sebenarnya kami di Cyber Enterprise ini menjadi bridging penjembatan ada antara perusahaan dan juga disabilitasnya.
Karena kami sadar disabilitas dengan perusahaan gapnya terlalu tinggi, Mbak Fani.
Jadi kita merasa oh ini harus ada penjembatan yang di mana dari perusahaannya.
How to start-nya bingung, teman disabilitas juga mau upgrade skill bisa melalui Disable Enterprise.
Oke, sekarang sudah diterima dengan tangan terbuka, tapi kita tahu mungkin sebagian besar atau mungkin adalah beberapa yang menuju dalam prosesnya itu tidak begitu gampang.
Tidak begitu mudah gitu ya. Mungkin Fani juga bisa berbagi cerita gitu.
Bagaimana dulu mungkin Fani mungkin juga pernah merasa apa dikucilkan atau dianggap remeh atau seperti apa tuh, Van?
Ya kalau saya sudah khatam ya bahasanya ya. Kalau disabilitas itu memang identik dengan diskriminasi.
Tapi bagaimana sebenarnya bagaimana kita melihat diskriminasi itu dan bagaimana kita bangkit dari kaum marginal ya.
Saya sendiri dari Kalimantan Barat, Pontianak, yang di mana kabupaten lagi dekat sama perbatasan Kalimantan.
Yang merasa pendidikan inklusif buat teman disabilitas sangat terbatas.
Ketika kita mau melihat disabilitas.
Bisa bekerja ini sebenarnya isu disabilitas multisektoral.
Karena kita harus melihat lagi apakah pendidikan sudah mensupport teman disabilitas atau tidak.
Karena mau sekolah saja biasanya teman disabilitas itu kan susah.
Dan saya karena saya disabilitasnya tunadaksa fisik, jadi biasanya saya juga sekolahnya umum, tidak SLB.
Tetapi saya merasa didiskriminasi ketika saya mau bekerja. Oh, saya sudah sekolah, kok saya tidak diterima bekerja hanya karena seragam kantor doang.
Justru di usia dewasa mendapatkan diskriminasi itu ya, Van ya?
Kan kita ingin mandiri kan.
Karena kita ingin mandiri, kita harus pengen bekerja dan adanya aktualisasi diri.
Di situ baru merasa, oh rupanya saya itu disabilitas ya, karena di keluarga saya satu-satunya disabilitas.
Dan tidak pernah dibedakan perlakuannya di rumah.
Tetapi ketika saya masuk lingkungan yang sosial dan inklusif, itu baru saya melihat, oh rupanya disabilitas itu memang didiskriminasi benar adanya.
Makanya bertolak dari cerita-cerita pengalaman pribadi.
Kemudian saya berpikir, oh disabilitas itu sebenarnya bisa jadi entrepreneur.
Sejauh dia mempunyai passion di bidang dan bakatnya sih.
Oke, pernah sedikit Fani singkat, apa pernah merasa apa yang paling berat atau hal paling berat yang pernah kamu terima ketika orang mendiskriminasikan kamu?
Khususnya tadi ya di lingkungan kerja di usia dewasa justru kerasa nih, apakah mungkin dalam hal pertemanan, lingkungan.
Atau mungkin kamu melamar pekerjaan ke perusahaan susah atau ditolak, seperti apa?
Sebenarnya kalau di Indonesia stigmanya masih jelek tentang isu disabilitas.
Kalau kita tentang konteksnya melamar kerja, kalau di luar negeri itu saya pernah belajar di sana.
Kita tidak perlu menuliskan apakah kita disabilitas atau enggak di CV kita.
Tapi kalau di Indonesia kayaknya biasanya kalau kita nanya disabilitasnya perlu dicantumkan nggak?
Oh ya udah dicantumkan saja.
Jadi ketika CV tersebut ada tulisan disabilitas, kita sebagai teman-teman dari perusahaan biasanya sudah meng-highlight.
Dan meng-undervalue teman-teman disabilitas yang ingin melamar pekerjaan tersebut.
Itu yang sebenarnya challenge kita sih dunia profesional.
Jadi banyak teman disabilitas tidak dinilai dari kemampuan dia, tapi disabilitas yang dia miliki.
Oke, masih banyak menarik atau kisah menarik tentunya dari Fanny, tapi kita waktunya terbatas. Mudah-mudahan di lain waktu kita bisa ngobrol-ngobrol di studio ya, Van ya.
Terima kasih.
Siap, terima kasih Fani Afrita sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.